Dan untuk mengelaborasinya, kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Sekjen Majelis Ulama Indonesia Amirsyah Tambunan.
Selamat sore Pak Amirsyah, assalamualaikum Pak.
Ya, terima kasih Pak Amir sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Amir, langsung saja kita berbincang soal bagaimana memahami konsep jihad dan teror yang saat ini pemahamannya bagi sebagian orang.
Ini juga cukup ambigu begitu.
Pak Amir, dari kejadian yang kemarin ini kita lihat begitu ya dari Makassar dan juga di Mabes Polri.
Ada pemahaman jihad yang kerap disalah artikan.
Sebelum melihat spektrum yang lebih luas, kita ingin diberikan pemahaman sederhana, Pak.
Arti jihad yang sesungguhnya itu apa sih, Pak?
Ya, pertama tentu kita menyesalkan ya.
Peristiwa bom yang terjadi dua kali secara berdekatan di Makassar dan di komplek Mabes Polri.
Dan ini kami tegaskan tidak ada hubungannya dengan doktrin agama apa pun.
Kenapa? Karena semua agama pastilah menyatakan bahwa aksi teror ini bertentangan dengan.
Dan juga bertentangan dengan Pancasila.
Oleh karena itu, pihak-pihak yang membawa doktrin keagamaan ya terhadap praktek-praktek bom yang terjadi di masyarakat ini.
Kita sudah berkali-kali menyampaikan ke publik bahwa.
Secara resmi, Majelis Ulama Indonesia telah mengeluarkan fatwa nomor 3 tahun 2004 tentang teroris.
Dalam fatwa itu salah satu di antaranya disebutkan bahwa hukum dari teroris itu adalah haram.
Sedangkan jihad itu hukumnya wajib untuk perbaikan.
Artinya perbaikan yang dimaksud itu adalah dalam konteks jihad.
Yaitu berjuang dengan sungguh-sungguh untuk memperbaiki situasi dan kondisi.
Artinya bisa dipahami bahwa jihad ini adalah bukan berperang dalam arti sesungguhnya.
Sampai juga kemudian mengorbankan diri, pertumpahan darah.
Melawan musuh begitu dengan perbuatan konyol seperti menjadi pelaku bom bunuh diri.
Bukan seperti itu ya yang dipahami ya.
Salah satu pernyataan.
Resmi MUI dalam poin 2 disebutkan bahwa bom bunuh diri di daerah damai.
Dar as-Suluh atau Dar Salam, Dar ad-Dakwah itu hukumnya haram.
Dan bukan merupakan tindakan mencari kesyahidan atau amaliyah al-istishhad.
Tapi merupakan salah satu bentuk tindakan ya keputusasaan.
Dan mencelakakan diri sendiri ya.
Atau juga mencelakakan orang lain.
Nah, begitu intinya ya.
Oke, ini yang memang perlu ditegaskan Pak Amir.
Karena dalam Al-Quran sendiri jihad yang utama bahkan disebut Nabi Muhammad sebagai jihad melawan hawa nafsu begitu ya.
Jihad yang juga memiliki perspektif luas, jihad berguru dengan ilmunya.
Jihad jurnalis seperti saya dengan karyanya.
Ini kenapa penting?
Karena tidak keliru, Pak. Karena
Yang dipahami oleh kelompok kelompok radikal ini jihad itu adalah berkorban nyawa.
Walaupun dengan bentuk seperti yang dilakukan.
Melakukan aksi teror dan juga menjadi amalia.
Aksi amalia begitu mengorbankan diri dengan cara bunuh diri.
Ini yang perlu digarisbawahi, Pak Amir.
Ya, pengertian jihad oleh para ulama telah banyak mendefinisikan ya.
Satu di antaranya saya ingin mengatakan, jihad itu.
Jihad itu ialah salah satu maknanya berjuang dengan sungguh-sungguh di jalan Allah.
Agar nafsu kita, apakah nafsu amarah,
Karena itu, nafsu yang dimaksud di sini jangan sampai nafsu justru mencelakakan diri sendiri.
Tapi nafsu harus dibimbing.
Itu taat kepada Allah.
Jadi itu namanya bukan jihad, tapi jahat namanya ya.
Mencelakakan diri dan mencelakakan orang lain.
Saya ingin menegaskan bahwa berjihad itu berjuang sungguh-sungguh hukumnya wajib.
Memperbaiki situasi dan kondisi.
Yaitu memperbaiki kebodohan untuk lebih cerdas.
Perbaiki kemiskinan untuk lebih sejahtera.
Perbaiki keterbelakangan untuk lebih berkemajuan.
Ada pendapat yang mengatakan jika banyak kemudian orang yang terjebak dengan pemahaman agamanya sendiri.
Sehingga mendapatkan guru yang salah, maka tingkah lakunya akan cenderung tidak sesuai dengan ajaran agama yang seharusnya.
Bahkan juga gampang sekali didoktrin ke arah arah yang tingkah laku radikal.
Ini bagaimana memahami ini, Pak?
Jadi begini ya.
Jadi media ini kan secara terbuka dan bebas.
Bisa dibaca semua orang.
Anak muda, remaja yang belum punya bekal ya.
Di antaranya gimana cara-cara buat bom.
Semua ada di internet.
Nah, karena itu saya minta kepada pemerintah.
Bahwa Indonesia ini kan negara yang berkepribadian.
Negara yang berketuhanan yang Maha Esa.
Dan negara yang ingin menciptakan keadilan sosial bagi seluruh Indonesia.
Mari kita tertibkan media ini supaya jangan disalahgunakan.
Yang kedua, mari kita didik anak-anak bangsa ini supaya jalan pikirannya benar memahami jihad.
Dan yang ketiga, ya, soal teroris ini bukan soal Indonesia saja.
Jadi jangan dianggap teroris ini hanya para di Indonesia.
Di mana-mana teror terjadi.
Nah, dunia harus turun tangan.
Bergandengan tangan, damai.
Untuk menyelesaikan teroris ini.
Nah, oleh karena itu, sekali lagi saya mengajak para media.
Mari kita sebarluaskan informasi yang menyejukkan.
Informasi yang mendidik.
Informasi yang membuat orang cerdas.
Sehingga agama tidak disalahgunakan.
Artinya kemudian.
Penggunaan media mainstream atau juga media sosial ini juga benar benar harus diawasi begitu ya.
Bertanggung jawab untuk menggunakan media media tersebut untuk pembelajaran ya Pak Amir ya.
China sebagai negara yang bukan berketuhanan yang Maha Esa.
Tapi tertib dia mengawasi, menertibkan media-media di sana.
Tidak bisa sembarangan gitu loh.
Indonesia ini kan berketuhanan yang Maha Esa.
Jadi jangan cuma ngomong Pancasila itu loh.
Tapi prakteknya harus Pancasila.
Supaya betul-betul kita bisa menciptakan negara yang aman dan damai.
Pak Amir, terakhir pesan damai yang ingin disampaikan, Pak.
Jika kemudian tidak terjadi perpecahan-perpecahan di kemudian hari antar agama.
Dan mungkin juga perpecahan yang ditimbulkan oleh ulas gelintir pemeluk agama itu sendiri.
Apa yang ingin disampaikan, Pak?
Ya, bangsa ini bangsa yang besar.
Bangsa ini adalah bangsa yang berperadaban.
Karena itu kita jangan mau diadu domba oleh kelompok kelompok tertentu.
Yaitu kelompok-kelompok yang sengaja memecah belah bangsa ini dengan cara-cara yang tidak manusiawi, dengan cara bom.
Kemudian ada yang melakukan apa namanya membunuh diri seperti itu.
Ya itu harus kita tangani berpangku tangan bersama-sama.
Untuk keselamatan umat dan bangsa kita.
Islam adalah agama yang
Bahwa Islam itu adalah rahmat bagi seluruh alam.
Selamat menyelamatkan, damai mendamaikan.
Baik, terima kasih Pak Amir sudah bergabung dengan kita sore ini.
Sekjen MUI Amir Syah Tambunan.